Medali emas terakhir di ajang Asian Games 2018 menjadi milik Jepang.
Jepang berjaya di nomor triathlon campuran mengalahkan Korea Selatan.
Nomor triathlon campuran menjadi nomor terakhir yang dipertandingkan di Asian Games tahun ini.
Jepang unggul dalam perlombaan yang digelar di Jakabaring Sport City Palembang.
Dengan catatan waktu 1 jam 30 menit 39 detik.
Waktu Jepang ini lebih baik 2 menit 12 detik dari Korea Selatan.
Dengan tambahan satu emas, Jepang menjadi runner-up Asian Games.
Tiongkok menjadi juara umum dan di posisi ketiga ada Korea Selatan.
Sementara Indonesia berada di urutan keempat.